Unjuk rasa gabungan Serikat Buruh di kawasan Patung Kuda, Jakarta menuntut pencabutan Undang-Undang Cipta Kerja berlangsung hingga malam.
Ratusan personil Brimob disiagakan untuk membubarkan masa aksi.
Dilansir cnnindonesia.com, ratusan Brimob terlihat di sekitar persimpangan MH Thamrin.
Tepatnya di depan gedung Bawaslu menuju arah Patung Kuda.
Jalur lalu lintas yang menjadi titik kumpul masa buruh kawasan Patung Kuda sudah ditutup sejak pagi hari.
Selain menuntut pencabutan Omnibus Law Cipta Kerja.
Masa juga menuntut pencabutan undang-undang lain yang dianggap bertentangan dengan konstitusi.
Seperti Undang-Undang Minerba, KUHP, UU IKN, UU Pertanian, RUU Sisdiknas, dan revisi UU ITE.
Buruh juga menuntut kenaikan upah hingga 15%.
Masa buruh terdiri dari Aliansi Aksi Sejuta Buruh atau AASB dan Gerakan Buruh Bersama Rakyat atau Gebrak.